Calon Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyatakan mengundurkan diri dari posisi Rois Am PBNU.
Pengunduran diri tersebut disampaikan Ma'ruf dalam rapat pleno pengurus besar Nahdlatul Ulama yang digelar di kantor pusat PBNU di Jakarta Pusat.
Ma'ruf dipilih sebagai Rois Am PBNU dalam muktamar yang digelar di Jombang pada 2015 lalu untuk masa kepemimpinan hingga 2020 mendatang.
Maruf mengundurkan diri karena pencalonan dirinya sebagai calon wakil presiden yang telah resmi ditetapkan oleh KPU.
Meskipun mengundurkan diri dari posisi Rois Am NU, Maruf tidak akan mengundurkan diri dari posisi sebagai Ketua Umum MUI pasca penetapan resmi dirinya sebagai cawapres.
Ma'ruf baru akan mengundurkan diri dari posisi Ketua MUI jika telah resmi terpilih sebagai wakil presiden.
Sesuai dengan aturan anggaran dasar, anggaran rumah tangga, kalau saya sudah ditetapkan sebagai calon wakil presiden.
Maka saya hari ini menyatakan mengundurkan diri sebagai Rois Am, dan itu memang sudah juga saya konsultasikan dengan beberapa masyayikh.
Para ulama supaya saya lebih konsentrasi nanti dan tugas-tugas Rais Am dilakukan oleh Wakil Rais Am.
Saya kira itu, karena memenuhi aturan.
Di MUI peraturannya beda.
Dia tidak boleh merangkap.
Jadi mungkin nanti saya mengundurkan diri pada saat saya sudah ditetapkan sebagai wakil presiden.